Pihak Rumah Sakit Siti Khadijah Sidoarjo, Jawa Timur siang ini menggelar konferensi pers.
Pernyataan pers ini diberikan setelah sebuah video viral terkait dengan keluarga pasien yang menuduh salah satu perawat di Rumah Sakit Siti Khadijah.
Menyuntik anggota keluarganya yang sudah meninggal dunia.
Kita akan dengarkan pernyataan konferensi pers berikut ini.
Bahwa berita video itu adalah hoax, bohong.
Dan kami mengetahui bahwa motif penyebaran video itu telah dilakukan secara sistematis, terstruktur, dan masif oleh orang bernama DH.
Umur 41 tahun.
Yang tujuannya adalah.
Untuk mencemarkan nama baik rumah sakit Dr. Hamdan dan menarik simpati masyarakat di media sosial.
Saudara-saudara, jujur kami tidak menampik.
Kalau masih ada pelayanan yang kurang prima dari rumah sakit ini terhadap para pasien.
Banyaknya jumlah pasien yang masuk dengan rasio jumlah tenaga medis yang ada.
Namun bukan berarti kami menelantarkan para pasien.
Semua pasien yang masuk ke rumah sakit ini tertangani dengan baik.
Dengan tingkat kepuasan yang sangat baik pula.
Kami selalu menuju perbaikan, koreksi, dan pelayanan prima, excellent, sesuai dengan harapan masyarakat semua.
Karena itu, saudara-saudara, melalui press release ini kami menghimbau kepada masyarakat agar tidak terpengaruh dengan berita-berita yang sekarang beredar tersebut.
Berita itu, video itu diduga sengaja disebarkan.
Yang memang sejak awal memiliki motif dan niatan tidak baik terhadap rumah sakit dan Dr. Hamdan.
Sebelum kematian pasien itu.
DH mengatakan dan memberi ancaman kepada perawat yang merawat pasien saat itu.
Biar kalah nggak apa-apa, sing penting jenenge rumah sakit elek.
Tolong dicatat, itu kalimatnya.
Karena itulah kita bisa lihat dengan cermat dan teliti jam berapa aksi perekaman dan dialog yang terencana antara keluarga pasien dengan Dr. Hamdan itu dibuat.
Bukankah itu dilakukan jauh sesudah waktu kematian pasien?
Kita juga bisa melihat dan mencermati.
Tidak ada rasa dan suasana duka berkabung yang mereka miliki.
Padahal yang meninggal dunia adalah ibunya.
Yang kalimatnya dalam video itu seolah-olah sikap dan dialog dibuat secara arogan.
Secara emosional dan tidak natural sama sekali.
Semuanya itu nanti akan kami kaji dan kami akan teliti melalui pendekatan semiotika hukum.
Segala kata perkata di dalam video itu serta suasana yang mengiringi rekaman video itu dengan bantuan para ahli.
Di samping pendekatan semiotika hukum, kami juga akan minta untuk dilakukan digital forensik terhadap originalitas video itu.
Saudara-saudara ketahui, kami juga.
Akan menuntut balik secara pidana.
Karena sengaja menyebarluaskan informasi elektronik.
Yang bermuatan pencemaran nama baik seperti yang dimaksud di dalam pasal 27 ayat 3 Undang-Undang Informasi Transaksi Elektronik.
Yang ancaman hukumannya saudara sudah bisa tahu, serta dendanya pun saudara bisa tahu.
Kenapa rumah sakit perlu melakukan seperti ini?
Jawabannya adalah sebagai pembelajaran dan penjerahan kepada yang bersangkutan dan masyarakat luas agar next lebih hati-hati, arif, dan bijaksana di dalam menulis dan memuat berita, apalagi di era digital seperti ini.
Itu yang pertama.
Karena itu, saudara-saudara,
Kalau dikatakan perawat menyuntik mayat.
Silakan ditulis, kebohongan, keji.
Berita dan istilah perawat menyuntik mayat itu sengaja dibuat dan disebarkan agar mendapatkan simpati setelah sekian lama.
Isu-isu yang dibikin.
Itu tidak laku.
Tujuannya apa semuanya?
Simpati dan merusak nama rumah sakit dan dokter.
Selaku direktur dan dokter yang merawat pasien.
Ketika mengetahui kematian pasien itu.
Telah menyampaikan rasa bela sungkawa yang dalam kepada keluarga pasien.
Menyampaikan empati kepada keluarga.
Sesuai dengan tradisi di rumah sakit.
Siti Khotijah dan jaringan Rumah Sakit Muhammadiyah.
Karyawan, sebagai perwakilan.
Menyampaikan bela sungkawa secara langsung, bahkan takziah kepada.
Dan itu sudah dilakukan semuanya secara sosiologis oleh rumah sakit satu bulan yang lalu.
Jadi sudah lama.
Yang lebih penting adalah kronologis yang sebenarnya berdasarkan catatan medis.
Yang dikatakan bahwa.
Jam 22.00 WIB.
Saya potong kronologis itu karena terlalu panjang. Yang
Pada jam 22.00 WIB.
Tanggal 21 Desember 2007 yang lalu.

Perawat membangunkan pasien yang sedang tidur.
Diberikan injeksi obat Famseran dan OMZ.
Ini obat mual muntah sama lambung.
Injeksi yang dilakukan oleh perawat itu.
Di mana sebelum injeksi dilakukan perawat,
Perawat terlebih dahulu melakukan pemeriksaan nadi pasien.
Perawat melakukan pemeriksaan pernafasan pasien.
Perawat melakukan identifikasi secara lengkap terhadap pasien.
Itu dicatat jam 22.
Hasilnya adalah kondisi pasien normal.
Nafas teratur, denyut nadi kuat.
Jam 22.
Karena identifikasi secara sempurna itu sudah lengkap.
Maka diinjeksilah dua jenis obat tadi itu.
Jam 22.00 itu.
Oke, lanjut berikutnya.
Jam 22.20 WIB.
Dr. Hamdan melakukan visit dan pemeriksaan pasien.
Setelah injeksi dilakukan oleh perawat tersebut.
Dr. Hamdan datang setelah diinjeksi itu jam 22.20.
Menit kemudian.
Dalam pemeriksaan yang dilakukan oleh beliau.
Tek, tek, tek, 74 kali per menit.
S1, S2 tunggal.
Artinya jantungnya normal.
Artinya paru-parunya normal, tidak apa-apa.
Kemudian CVA infark.
Artinya ada stroke, penyumbatan pembuluh darah.
Bahkan pemeriksaan yang dilakukan oleh Dr. Hamdan terhadap pasien tersebut.
Pasien masih hidup.
Dan keluarga mengetahui hal itu.
Keluarga mengetahui hal itu.
Sekali lagi, keluarga mengetahui hal itu.
Ditanyalah Dr. Hamdan.
Oleh keluarga itu.
Tentang penyakit-penyakit dan kemungkinan-kemungkinan kesembuhan untuk.
Dijelaskan sesuai dengan.
Apa yang menjadi kompetensi Dr. Hamdan.
Masuklah pada jam 22.35 WIB.
Dr. Hamdan meninggalkan pasien untuk melakukan visit.
Ke ruang pasien lainnya.
Dan kembali ke ruang perawat.
Sekitar jam 22.45 WIB.
Pada jam 22.45.
Keluarga pasien menghubungi perawat.
Agar perawat datang memeriksa kembali.
Keluarga pasien meminta agar perawat memeriksa pasien.
Perawat kemudian kembali ke kamar pasien untuk melakukan pemeriksaan.
Dalam pemeriksaan ini hasilnya.
SPO2 itu tidak muncul.
Tensi tidak terukur.
Nadi tidak teraba.
Lalu perawat memanggil Dr. Hamdan.
Untuk langsung memeriksa pasien.
Dan Dr. Hamdan langsung seketika itu memeriksa pasien.
Kemudian beliau melakukan pijat jantung terhadap pasien.
Upaya yang dilakukan oleh Dr. Hamdan tidak mampu menyelamatkan jiwa pasien.
Dan kemudian menunggu beberapa menit kemudian untuk mengambil kesimpulan.
Memastikan bahwa pasien telah meninggal dunia pada jam 23.00 WIB.
Yang disebabkan oleh cardiac arrest.
Atau serangan jantung mendadak.
Saudara-saudara, itulah informasi, tanggapan, hak jawab, bantahan kami terhadap berbagai berita dan video yang viral tersebut.
Semuanya itu kronologis.
Berdasarkan bukti-bukti dan catatan-catatan.
Yang ada di dalam medical record.
Hari ini kami sampaikan hak jawab tersebut.
Dan silahkan rekan-rekan kalau ingin mengajukan pertanyaan.
Karena di sini hadir semua jajaran direksi.
Bahkan saya hadirkan saksi juga yang menyampaikan bahwa ancaman itu real, nyata.
Dan perawat diancam seperti itu oleh orang bernama DH.
Karena itulah, beri kesempatan kepada kami untuk meneliti semuanya.
Dan kami akan laporkan atas tindak pidana dengan menggunakan Undang-Undang ITE.
Karena itu luar biasa keji menyebut seorang perawat menginjeksi seorang mayat.
Apa separah itu kompetensi seorang perawat?
Itu hanyalah sebagai upaya untuk menggoreng isu, menarik simpati.
Dan menjadi laku kasus ini.